Kamu sudah taburkan racun ke makanan itu.
Sudah sesuai perintahmu.
Bagus. Kali ini dia tidak akan selamat dengan racun itu.
Aku harap kau akan menepati janjimu.
Setelah kau menguasai jurus empat pasir itu.
Aku akan melatihnya kepada.
Apa yang kau lakukan?
Aku akan melepaskan.
Jika kau mau menikah dengan.
Kalian berdua akan mati di sini. Nimas.
Ini terakhir kalinya aku tanya sama kamu.
Hidupmu dan hidup perempuan ini.
Apakah kau bersedia menikah denganku?
Kalau kau bersedia.
Aku akan obatin perempuan ini.
Akan aku hitung sampai tiga.
Kalau kau tidak mau menjawab,
Akan aku habisin perempuan itu terlebih dahulu.
Aku akan menikah denganmu.
Jangan kau sakiti Nimas Rara Santang.
Aku mohon kepadamu.
Dan kau harus segera mengobatinya.
Aku mohon padamu.
Aku akan mengobati perempuan itu.
Dan kita akan menikah malam ini juga.
Tanganku berkunang-kunang. Apa yang terjadi denganku?
Aku
Aku
jangan pake primera ke shades dong

tidak ada cara lain aku harus memusnahkan roda emas itu dengan matah
Tidak ada cara lain. Aku harus memusnahkan roda emas itu dengan mata. Ini adalah
Tempat yang sangat sakral dan terhormat untukku.
Dengan mengucap janji di depan makam leluhurku.
Dan disaksikan oleh para leluhurku.
Maka kita akan sah menjadi suami dan istri.
Hatiku rasanya terus menolak pernikahan ini.
Apakah memang pernikahan ini satu-satunya cara?
Untuk menyelamatkan Nimas Rarasanta.
Yudhakara.
Kau sudah memilih.
Jadi kau tidak perlu ragu lagi.
Abaikan suara hati.
Aku akan berjanji.
Akan membuat hidupmu bahagia selamanya.
Semoga pengorbananku ini tidak sia-sia.

aku harus membutuhkan ini
Sudah sesuai.
Dia tidak akan selamat.
Aku harap kau akan menepati janji.

Kau akan melatihnya kepadaku? Tentu saja.
Aku tak akan.

tentu saja gantar
Thank you.

Hei, sepertinya ada yang aneh dengan perempuan itu.
Jangan-jangan dia sudah sadar.
sebaiknya kita berdua berdua
Sebaiknya kita harus melapor kepada Nyai Arumdalu.
Kau mendapatkan kembali jurus-jurus Istana Kumbang yang dulu pernah aku ajarkan.
Dan aku juga sudah memberikan setengah dari tenaga dalamku untukmu.
Sekarang kau tinggal melakukan tugas.
Kau sudah siap?
Thank you.
seragam ini tidak akan kubawakan suatu orang